Mungkin akan banyak di daerah Bodebek, khususnya di Depok.
Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil mengatakan penyumbang terbanyak kasus COVID-19 di Jawa Barat. Itu adalah bagian dari komitmen gugus tugas, khususnya gubernur.
Berasal dari daerah penyangga DKI Jakarta, yakni Bogor, Depok, Bekasi, atau Bodebek.
Sumbangan kasus dari Bodebek ini mencapai 70%.
Ridwan Kamil pun menyatakan akan pindah dan berkantor di Depok 1-2 hari dalam sepekan.
Ia berharap bersama Satgas mampu menekan angka penyebaran COVID-19 di Bodebek.
Saya berkesempatan untuk melakukan kegiatan lebih intensif ya di daerah-daerah yang zona merahnya tinggi.
Dan kebetulan mungkin ada pilkada, sehingga memberikan semangat juga.
Oleh karena itu,
Satu minggu sekali ya, sehari atau 2 hari tergantung situasi.
Saya mungkin akan banyak di daerah Bodebek, khususnya di Depok.
Sebelumnya untuk mengurangi kerumunan orang.
Pemerintah Kota Bandung menutup 5 ruas jalan utama di Kota Bandung per 18 September lalu.
Lima ruas jalan utama tersebut adalah Jalan Asia Afrika Tamblong,
Otista Suniaraja, Purnawarman Riau, Merdeka Riau, dan Merdeka Aceh.
Penutupan jalan terbagi tiga sesi, yaitu pukul 9 hingga 11 pagi.
Pukul 2 hingga 4 sore, dan pukul 10 malam hingga 6 subuh.
Namun, penutupan jalan ini dianggap tidak efektif mencegah penyebaran virus corona.
Bikin ribetnya ya jalan kan ditutup.
Jadi misalkan kayak teteh dari Cicaheum ke ini kan harusnya lewat ini apa sih Asia Afrika, nggak bisa.
Saya sih setuju aja, nggak apa-apa.
Itu mengikuti ini aja apa pemerintah aja.
Polrestabes Bandung mengaku penutupan jalan tersebut mengakibatkan terjadinya kepadatan kendaraan di titik lain.
Namun, pihak Polrestabes sudah melakukan antisipasi dengan menyiagakan petugas untuk mengarahkan kendaraan ke jalur alternatif.
Adapun pakar epidemiologi dari Universitas Padjadjaran Bandung,
Dwi Agustian mengatakan penutupan jalan ini hanya akan memindahkan kerumunan ke tempat lain.
Sebaiknya Pemkot Bandung lebih berfokus melakukan pengetesan dan pelacakan kontak yang menjadi kunci utama pengendalian kasus COVID-19.
Kita memindahkan kerumunannya. Kalau dulunya kerumunannya di tempat itu, sekarang kerumunan menunggu jalan itu dibuka.
Lebih baik kita fokus ke hal-hal lain yang mungkin bisa lebih konstruktif, terutama untuk melihat pola transmisi yang lalu.
Sampai sekarang saya belum bisa melihat sebenarnya pola transmisi di Kota Bandung itu seperti apa.
Pengambilan darah pertama hasilnya bagus.
Kemudian pengambilan darah kedua Desember juga hasilnya bagus, masih Sementara itu, Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil bersama Kepala Polda Jawa Barat Irjen Pol Rudi Soefahrjadi.
Dan Pangdam 3 Siliwangi Mayjen TNI Nugroho Budi Wirianto kembali menjalani tahapan sebagai relawan vaksin COVID-19 pada Rabu siang kemarin.
Kunjungan ke Puskesmas Garuda Kota Bandung ini dilakukan untuk pengambilan sampel darah guna.
Menguji apakah terjadi reaksi yang diharapkan.
Menurut Iwan Kamil, pengambilan darah kedua akan dilakukan pada Desember mendatang.
Hasilnya akan menunjukkan apakah vaksin Sinovac asal Tiongkok itu layak diproduksi atau tidak.